Berat kerusakannya yang ada di tempat ini. Kalau kita lihat bahkan pakaian, sepatu merupakan.
Yang terpisah dari korban, dan kalau kita lihat kerusakannya cukup parah. Apakah ini mengindikasikan bahwa kerusakan kecelakaan ini ditimbulkan oleh kerusakan yang cukup
Investigasi yang dilakukan.
Yang ditemukan termasuk juga bagian tubuh di darat.
Untuk body part atau bagian-bagian tubuh dari korban.
Kramat Jati untuk kemudian dilakukan proses identifikasi.
Pak, sebelumnya kami turut berduka atas apa yang terjadi. Mohon maaf sekali kami mewawancara.
Bapak dalam keadaan yang tengah berduka. Nama Bapak siapa, Pak? Evi Samsul Komar, Pak. Oke. Putra Bapak atau putri Bapak yang ada dalam pesawat? Putra, Pak. Anak pertama saya. Bapak.
Berasal dari mana, Pak? Dari Lubuk Linggau. Oke. Jadi bisa di Putra Bapak bernama Sumatera Selatan. Muhammad Rafi Andrian atau M. Rafi Andrian. Panggilannya? Rafi. Raffi. Iya. Raffi ini berangkat dari Jakarta ke Bangka. Iya, Pak. Memang tinggal di Jakarta atau? Nggak, tinggalnya di Pangkal Pinang, kerja.
Dari kantor ini nonton bola, mau nonton bola U19. Iya. U19. Jadi malam itu yang sering kontak-kontak saya selama 3 hari. Terakhir malam dia kontak, saya minta kirimkan adik dia uang, Pak. Tak tolong.
Telur kayak dia. Udah dikirimnya adiknya uangnya. Tabah, Pak. Anak saya nggak banyak anak. Tabah. Bapak tadi sempat datang, kemudian menemukan barang. Sepatunya, Pak. Sepatu dari Iya. anak saya. Tadi pas masuk tadi ibu tuh bilang ada ditemukan.
Andrian buku tabungan dia. Benar, itu tabungan anak saya. Sepatunya Bapak kenali sekali? Iya, sepatu hitam, Pak. Bapak kenali sekali. Kenapa, Pak? Boleh tahu? Ya, sebab sering dipakai dia itu, Pak. Sering dipakai. Iya. Sebab saya sering beli sepatu, suruh beli sepatu kulit, dia nggak beli sepatu ket kayak gitu.
Pak, waktu kejadian.
Bapak mendapatkan informasi dari siapa, Pak?
Saya nggak tahu, Pak.
Saya nggak melihat TV.
Anak saya sendiri yang di Padang.
Sumatera Barat kuliah di situ.
Tahu. Terus Bapak sempat minta informasi.
Atau langsung ke Jakarta? Saya pulang ke rumah.
Setelah pulang ke rumah.
Saya tanya dengan kawan-kawan.
Minta data dari.
Pas lihat di situ.
Belum tentu Brahma 42.
Belum masuk semua.
Pas masuk satu nama anak saya di situ.
Tapi saya yakin Andrea Muhammad itu anak saya.
Dia bilang ke adik-adiknya.
Itu Bapak lihatnya dari media, Pak, ya?
Apa harapan Bapak, Pak, sekarang, Pak?
Ya, saya mengharapkan.
Mengucap terima kasih kepada.
Tapi kami minta secepat mungkin.
Jasad anak saya ditemukan.
Kalau memang itu sudah takdir dari Allah.
Tapi saya masih mengharapkan untuk bertemu dengan anak saya.
Dalam bentuk jasadnya, Pak.
Mbak saya membawanya.
Ke Lubuk Linggau.
Dimakamkan di Lubuk Linggau, Pak.
Terima kasih, Pak.
Salam buat keluarga.
Sekali lagi kami berduka cita cukup mendalam.
Mudah-mudahan tabah dan ikhlas, Pak ya.
Dan beliau bukan satu-satunya pihak keluarga.
Yang bisa mengidentifikasi sepanjang hari ini.
Ada beberapa orang yang mengidentifikasi.
Atau serpihan-serpihan yang ditemukan.
Mungkin properti-properti kecil.
Yang tidak berarti bagi kebanyakan orang.
Tapi sangat lekat dengan sosok korban yang mereka kenal.
Sanak keluarga mereka yang menjadi korban.
Dari peristiwa naas JT.
Bagaimana Pak Gup melihat sampai sejauh ini?
Peran pemerintah pusat.
Dan apa harapan Pak Gubernur?
Mewakili warga yang menjadi korban.
Terhadap eksistensi atau entitas lain.
Saat ini pukul 16.
Kami hadir di tempat ini pukul 11, kurang lebih pukul 11.30 sampai.
Dan baru saat ini.
Itu artinya sekitar.
4 sampai 5 jam.
Sebuah kapal bersandar.
Nampaknya kapal-kapal ini adalah
Kapal yang membawa.
Yang didapat dari titik.
Yang diduga menjadi tempat jatuhnya.
Menurunkan satu persatu.
Barang-barang yang ditemukan.
Kantung warna oranye.
Dan ada serpihan-serpihan yang juga diturunkan.
Kita belum mengetahui apa isi kantung tersebut.
Apakah bagian dari serpihan pesawat?
Properti dari korban.
Atau bagian tubuh yang kembali ditemukan.
Sebagian kita saksikan.
Diletakkan di tempat serpihan-serpihan lain yang sebelumnya sudah diturunkan.
Pangkal Pinang adalah tujuan terakhir.
T 61.
Dan tentu saja.
Warga Bangka khususnya.
Pangkal Pinang merupakan
Penumpang yang cukup banyak seharusnya ada di.
Di tempat ini kami.
Bertemu dengan Gubernur Babel.
Nampaknya melakukan peninjauan langsung.
Kita melihat Pak Gubernur.
Di hari pertama.
Memberikan keterangan kepada.
Keluarga yang mempertanyakan.
Kondisi keluarga mereka di atas pesawat dan.
Pak Gubernur lah yang mengatakan bahwa.
Pak Gub, sampai sejauh ini.
Jumlah warga Pak Gub ada berapa?
Sudah terdata oleh Jasa Raharja.
Itu kurang lebih sekitar 128.
Dominan berarti ya?
Dan itu rata-rata.
Dan yang lebih ininya lagi.
Bahwa 6 di antaranya itu adalah.
Anggota DPRD Provinsi Pulau Bangka Belitung.
Selebihnya masyarakat dan ini semua.
Masyarakat Bangka Belitung.
Di antaranya Belitung.
tiga diantaranya belitung
Selebihnya di Pulau Bangka. Di Bangka.
Dengan menyebar ada dari
Kabupaten Bangka Barat, Bangka Tengah, Pangkal Pinang, dan lain sebagainya.
Sampai sejauh ini.
Kapan Pak Gubernur datang ke Jakarta?
Mengapa memutuskan datang ke Jakarta?
Apa yang dilakukan?
Saya terus terang pada saat kejadian pertama pun sudah mengambil.
Ketika kita ingin menenangkan masyarakat.
Bahwa mereka kebingungan melakukan apa.
Hal yang pertama saya lakukan adalah mengkontak dulu Basarnas.
Positif dan.
Keluarga yang tadinya ingin menjemput.

Ini kan kebingungan.
Jadi saya putuskan agar mereka lebih pasti lagi.
Saya minta perwakilan daripada satu keluarga penumpang.
Itu satu penumpang diwakili oleh dua orang.
Untuk segera diberangkatkan ke Jakarta.
Agar informasi ini lebih cepat, tepat, dan betul-betul berasal dari posko utamanya.
Jadi kami mengambil tindakan tersebut.
Dan langsung mendirikan posko.
Yang pertama posko informasi.
Yang kedua posko pengendalian.
Ini standar yang kita berlakukan.
Dan ini standar juga Basarnas.
Standar juga BPBD ketika ada bencana.
Nah, ketika kita sudah mengambil langkah-langkah ini,
Tentunya kami sebagai pemerintah Provinsi Pulau Bangka Belitung.
Yang mana warga kami banyak di sini yang tertimpa musibah ini.
Tentunya terus ingin mengawal.
Agar rasa aman, nyaman.
Dan informasi ini betul-betul sampai.
Kepada para keluarga penumpang ini.
Tepat, cepat, dan menyejukkan.
Tentunya berita mereka bukan lagi hal yang mereka inginkan.
Itu adalah berita yang seperti apa.
Kadang-kadang yang membuat mereka tidak nyaman ini.
Berita yang simpang siur dan lain sebagainya.
Yang mereka tidak yakin kebenarannya.
Bahkan sampai sekarang pun mereka ada mengeluh.
tadi waktu saya di berkunjungan ini

Pak Gubernur tolong dong sampaikan.
Jangan berita itu disampaikan berulang-ulang.
Dan foto-foto berkenaan dengan korban beredar itu.
Karena itu akan lebih sangat menyakitkan mereka.
Jadi tadi saya sampaikan waktu.
Press conference tadi memerintah kepada media.
Agar berhati-hati karena ini akan sangat menyakiti sekali.
Kami pun datang ke sini.
Berhati-hati juga menyampaikan sesuatu.
Niat kita adalah ingin membuat rasa tenang ke mereka.
Tapi belum tentu kehadiran kita ini.
Nanti kalau kita salah bicara.
Ini akan membuat buyar semuanya.
Dan yang pasti tadi saya berkoordinasi dengan tim forensik Mabes Polri.
Dari Rumah Sakit Polri.
Kami ingin memastikan ketika identifikasi jenazah ini ada.
Dan itu dilakukan proses untuk mandi.
Dan kafan secara kalau mereka Islam secara Islam.
Peti kita serahkan kepada keluarga.
Kita hantar ini.
Bagaimana ambulan dari rumah sakit ke Bandara Soekarno-Hatta.
Soekarno-Hatta nyebrang ke Bangka Belitung.
Bangka Belitung nanti diterima oleh pemerintah Provinsi Bangka Belitung.
Disebarkan lagi, diserahkan lagi kepada keluarga.
Ini yang sementara akan kita persiapkan.
Sampai sejauh ini bagaimana?
Pak Gub melihat
Peran Lion? Cukup kooperatif?
Mereka bertanggung jawab atau bagaimana?
Karena kan ini bukan kali pertama.
Sudah 6 kali kurang lebih begitu ya.
Ini katanya yang terbesar.
Kebetulan warga Pak Gub cukup banyak di sana gitu.
Saya dalam hal ini kepada Lion waktu di Pangkal Pinang.
Inisiatif memberangkatkan ini kan kami yang minta.
Ini mau ditanggung atau tidak?
Kalau tidak mau tanggung, ya udah kami yang ambil alih.
Tapi kalau misalnya enggak, malu sendiri nih.
Tetapi Lion sampai dengan saat ini kooperatif sekali.
Mereka juga saya minta siapkan hotel dan segala macamnya.
Sekalipun mereka tidak ada SOP itu.
Tapi dalam kondisi sepertinya, ya siapa lagi kalau misalnya bukan kita.
Pemerintah yang minta mereka untuk bertanggung jawab.
Kita pemerintah ini memfasilitasi saja dan meringankan mereka.
Dan alhamdulillah sampai sekarang.
Kerjasamanya alhamdulillah baik.
Dan tadi juga saya disampaikan oleh keluarga penumpang.
Bahwa apa yang disampaikan oleh pihak Lion sudah cukup baik.
Dan sekarang satu keluarga itu didampingi oleh satu asisten dari Lion.
Sehingga komunikasi ya pendamping.
Kan belum tentu tubuh utuh yang ditemukan, gitu kan.
Harapan semua keluarga yang sempat kami temui itu berharap.
Agar mereka bisa membawa dan mengebumikan.
Apakah ada antisipasi kalau misalnya pada akhirnya ya yang seperti ini yang kita temukan?
Ya, tadi saya sudah mencoba menyampaikan hal yang seperti Mas tadi sampaikan.
Karena sebelumnya saya sudah disampaikan oleh pihak rumah sakit.
Kondisi begini, begini, begini, dan ini saya sampaikan kepada keluarga penumpang.
Intinya keluarga penumpang, dari beberapa keluarga penumpang yang saya temui.
Saya sampaikan bahwa ini yang kita dapatkan ini adalah body partnya.
Body part. Jadi harus kuat, harus sabar, dan kita menerima ini karena musibah.
Dan bagaimanapun juga ini sudah sangat optimal sekali.
Yang dilakukan oleh pemerintah dalam rangka penanganan musibah ini.
Jadi saya menyampaikan, tapi rata-rata mereka yang ada dalam diri mereka hanya berdiam.
Ya, tapi kita tahu itu ya, siapa pun akan berat menerima ini.
Tapi ya inilah kenyataannya.
Terakhir barangkali Pak Agung.
Banyak orang yang menghendaki agar pemerintah pusat agak lebih tegas terhadap Lion begitu.
Bagaimana Pak Gub melihat sampai sejauh ini peran pemerintah pusat?
Dan apa harapan Pak Gubernur mewakili warga yang menjadi korban terhadap eksistensi atau entitas Lion sebagai maskapai?
Nah, ini bukan kewenangan saya nih, Mas. Ya.
Tapi saya berharap.
Pembicaraan-pembicaraan di luar bahwa Lion lagi, Lion lagi.
Kok masih begini saja.
Saya rasa pemerintah pusat sudah melakukan fungsinya.
Mudah-mudahan fungsi daripada.
Penanganan hal-hal yang kalau memang ada pelanggaran.
Saya rasa kewenangan mereka agar lebih eksis.
Lagi lah. Ya. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih.

ya terima kasih
ya terima kasih
Pada malam hari ini nampak bersandar kapal Badan SAR.
Dan kita lihat di belakang pergerakan petugas gabungan.
Yang kembali menurunkan temuan mereka dari lokasi.
Di mana puing-puing dan juga bagian tubuh korban ditemukan.
Dan kemudian dikumpulkan di lokasi ini.
Sama prosedurnya seperti hari kemarin dan sore hari tadi.
Bagian puing-puing dan mungkin properti dari korban.
Akan dikumpulkan di sini untuk kemudian diidentifikasi.
Oleh para pihak keluarga.
Sementara bagian tubuh.
Dan jenazah akan dibawa ke Rumah Sakit Polri.
Untuk kemudian diidentifikasi.
Kita akan mengeluarkan surat keterangan kematian.
Bagi yang teridentifikasi.
Nah, pertanyaannya itu bagi yang tidak teridentifikasi seperti apa?
Depan.
Saya saat ini berada di Rumah Sakit Polri R. Said Sukanto.
Tempat di mana body parts, bagian tubuh yang ditemukan oleh tim SAR.
Didatangkan untuk kemudian dicocokkan dengan data-data yang dimiliki keluarga.
Termasuk DNA dan lain sebagainya.
Di sini sangat syarat dengan kedukaan karena seluruh keluarga berkumpul di sini.
Untuk mengetahui kondisi pasti.
Kerabat mereka yang ada di atas pesawat yang jatuh tersebut.
Dua pihak yang akan kami wawancarai.
Yang pertama adalah tentu saja keluarga korban.
Dan tentu saja satu lagi pihak dari Polri.
Yang melakukan identifikasi terhadap body parts yang ditemukan.
sebelumnya saya kembali ke changi
Silakan, Mas.
Saat ini saya ada di depan.
Posko postmortem kecelakaan pesawat Lion Air JT.
Bersama Kapus Dokkes Polri, Brigjen Polisi Arthur Tampi.
Pak Arthur, terima kasih atas waktunya.
Ini prosesnya bagaimana, Pak?
Proses pencarian terus dilakukan.
Ada dua hal, bagian pesawat dan kemudian korban.
Ada beberapa bagian tubuh Pak ya, bukan tubuh yang utuh yang ditemukan.
Bagaimana Pak? Sampai sejauh ini kapan mulai ditemukan dan apa prosesnya?
Baik, terima kasih.
Jadi kami dari jajaran kesehatan Polri, khususnya untuk tim DVI, tugasnya adalah mengidentifikasi korban yang ditemukan.
Saya kira kita sudah paham semua bahwa yang ditemukan sampai saat ini semua korban yang sudah dalam kondisi meninggal dunia.
Dan kemudian sampai saat ini kita sudah menerima 24 kantong jenazah.
Isinya adalah kami harus sampaikan bahwa isinya bukan jenazah yang utuh, tapi body part, potongan-potongan tubuh jenazah.
Itu isinya semua potongan jenazah.
Nah, ini yang harus kita identifikasi siapa korban ini.
Nah, prosesnya kita akan melaksanakan sesuai dengan proses identifikasi yang sifatnya universal, internasional, itu dengan prosedur DVI.
Kita akan melaksanakan pemeriksaan di kamar jenazah postmortem ini.
Apa-apa yang kita temukan pada potongan tubuh jenazah tersebut.
Buat sebagian orang itu masih.
Asing gitu ya. Sulit membedakan.
Apa antemortem, apa postmortem, apa fungsi keduanya?
Antemortem itu adalah kita meminta data sebanyak mungkin ketika korban ini masih hidup.
Kita meminta data sebanyak mungkin dari keluarga atau dari rekan, dari siapa saja yang terakhir masih melihat si korban ini.
Pergi dengan pesawat Lion Air seperti ini menggunakan pakaian apa.
Properti yang dia gunakan.
Jam tangan mungkin, cincin mungkin, kacamata mungkin, anting mungkin, ya, kemudian sepatu mungkin, celana. Ikat pinggang, kemudian celana, kemeja yang dia gunakan seperti apa.
Itu data-data yang kita perlukan.
Di samping properti itu, kita juga memerlukan data-data medis.
Yang tahu ini keluarga atau.
Teman dekatnya.
Ada tanda-tanda khusus.
Ada tai lalat mungkin.
Ada bekas tato mungkin.
Ada bekas tindik mungkin.
Kemudian ada bekas operasi mungkin.
Ada terpasang pen di tangan, mungkin di kaki.
Itu kita perlukan semua.
Di samping itu juga kita memerlukan medical record.
Dia pernah sakit apa, dia pernah dioperasi apa. Dia.

kalau mungkin dia punya panoramik foto untuk diperhatikan
Panoramik foto untuk giginya itu kita semua perlukan.
Yang terakhir, foto juga kita perlukan.
Kita utamakan yang dia senyum yang kelihatan giginya. Nanti kita.
Kalau ketemu gigi ini akan sangat bermanfaat.
Jadi saya ulangi bahwa antemortem kita mengumpulkan data-data dia sebelum meninggal sebanyak mungkin. Ya.
postmortem adalah pemeriksaan jenazah

Pemeriksaan jenazah yang kita lakukan dilaksanakan oleh tim.

Nanti dia semua akan menjelaskan apa yang dia periksa.
Tadi ditanyakan manfaatnya apa? Ya. Nah,
Nanti dalam proses identifikasi sesuai dengan DVI guideline.
Nanti data antemortem itu kita cocokkan dengan data postmortem.
Hasil pemeriksaan forensik ini.
Kalau yang match itu kita katakan dia teridentifikasi.
Saya ulangi, kalau ada yang
Match hasilnya antara antemortem dan postmortem itu kita katakan dia teridentifikasi.
Kalau masih belum, maka kita masih pemeriksaan lagi dengan yang terakhir DNA.
Karena untuk pemeriksaan identifikasi sesuai dengan DVI guideline itu.
Ada tiga identifikasi primer.
Yang pertama itu sidik jari.
Sampai saat ini kita belum ketemu ada sidik jari yang bisa kita buat karena propertinya seperti itu.
yang pertama itu sidik jari sampai saat ini kita belum ketemu ada sidik jari yang bisa kita buat karena propertinya seperti ini

jari belum ada
Kemudian yang kedua itu rekam gigi.
Baru ketiga baru DNA.
Sekunder itu properti dan medical tadi.
Dari 24 yang sampai sejauh ini ditemukan itu.
Bagian-bagian itu masih belum bisa diidentifikasi, Pak ya?
Seperti Bapak katakan tangan dengan jari belum ada. Belum ada.
Mulut dengan gigi. Iya.
Dari 24 itu tadi, kita sudah selesai pemeriksaannya.
Nanti jam 3 kita akan melaksanakan rekonsiliasi.
Rekonsiliasi ini adalah merupakan salah satu tahap daripada proses identifikasi ini.
Tadi yang saya sampaikan di situ kita cocokkan.
Kalau ada yang cocok kita identifikasi.
Saja 24 bagian tubuh ini.
Belum tentu punya orang yang berbeda.
Dalam satu kantong kita juga menerima.
Ada beberapa potongan tubuh.
Yang memungkinkan itu bukan punya satu orang.
Dari yang ada sekarang 24 body part.
Pihak keluarga menyerahkan data antemortem sudah berapa, Pak?
Kalau data antemortem yang
Kita terima sampai saat ini sudah kurang lebih 100.
Sudah cukup banyak.
Sudah hampir lengkap.
Hampir lengkap untuk data antemortem.
Tetapi untuk pengambilan data DNA itu baru sekitar.
DNA untuk sampel DNA.
Artinya yang datang itu belum tentu itu adalah garis keturunan daripada si korban.
Karena yang datang bisa kawannya. Ya.
Bisa rekan kerjanya.
Mungkin bisa keluarga yang lain.
Kalau DNA itu keluarga inti.
Keluarga yang ada garis keturunan.
Kalau misalnya Bapak itu.
Yang bisa kita ambil DNA orang tua daripada si bapak atau anaknya.
Ke samping nggak bisa ya?
Kalau ibu, orang tua daripada si ibu dan anak yang bisa ambil.
Kalau anak yang menjadi korban.
Kita bisa ambil ke bapak atau ibunya atau adik atau kakaknya.
Ada garis keturunannya.
Artinya kalau bapak yang menjadi korban, kita tidak mungkin ngambil DNA kepada si ibu.
Bapak mengatakan bahwa proses rekonsiliasi akan berlangsung, Pak.
Itu berapa lama kira-kira?
Berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk
Setiap rekonsiliasi kita membutuhkan waktu sekitar 2 jam sampai 3 jam.
Jadi nanti kalau kita mulai jam 3.
Jam 5 atau menjelang maghrib.
Hari ini kita sudah bisa menyampaikan kepada media dan kepada masyarakat bahwa ada atau tidak yang teridentifikasi.
Kalau ada siapa yang teridentifikasi.
Seketika itu juga kita proses penyerahan jenazahnya.
Di depan sana saya lihat ada.
Ruangan untuk pengambilan data antemortem.
Jadi keluarga di sana?
Keluarga semua ada di sana.
Itu kita mintakan keterangan-keterangan yang saya sampaikan tadi.
Nah, ini tempat ini apa nih?
Kalau untuk ini untuk posko apa postmortem.
Di sini memang hadir juga dari Polri, kemudian juga dengan TNI-nya juga ada di sini. Ya.
Jadi maksudnya ini itu untuk posko pengamanan di kompleks ini.
Tetapi nanti ini juga kita manfaatkan.
Ketika ada yang teridentifikasi, nanti proses penyerahan jenazahnya di sini, termasuk administrasinya ada di sini.
Kita akan mengeluarkan surat keterangan kematian bagi yang teridentifikasi.
Nah, pertanyaannya itu bagi yang tidak teridentifikasi seperti apa?
Yang tidak teridentifikasi sampai operasi DVI, sampai operasi ini selesai. Selesai.
Maka itu akan dikeluarkan oleh keputusan pengadilan.
Yang nanti Dukcapil akan mengeluarkan sertifikat kematian.
Tapi melalui proses pengadilan. Ya.
Cuma yang teridentifikasi di sini semua kita keluarkan di sini dengan sertifikat kematiannya.
Oke. Jadi di sana ada pos antemortem. Posko antemortem.
Termasuk di sini untuk menangani pengamanan di sekitar postmortem.
Dan nanti administrasi ketika.

Keluarga kan tentu saja kita memahami kondisi mereka, Pak ya.
Mereka butuh kepastian, mendapatkan kabar yang mengejutkan begitu.
Mereka mencoba untuk bertahan dan memastikan apakah keluarganya yang kemudian ditemukan dan lain sebagainya.
Apakah ada ruang yang disiapkan di sini, Pak?
Baik, ya itu keluarga yang menunggu.
Proses identifikasi sama juga kita siapkan ruangan.
Ada di satu tempat di sebelah.
Nah, di situ juga sudah kita siapkan.
Di situ tempat untuk dia istirahat.
Di situ juga dia bisa menerima trauma healing dari psikologi Mabes Polri.
Dibantu dari UI, UNPAD, dan Ikatan profesi psikologi yang lain.
Kemudian juga di situ dilayani spiritualnya.
Yang muslim oleh ustadznya.
Itu di sana.
Jadi kita layani di sana untuk supaya dia lebih nyaman untuk menunggu proses identifikasi ini.
Jenderal, Jenderal sudah menangani cukup banyak kejadian kecelakaan karena kecelakaan pesawat ini bukan hanya sekali.
Apa yang membedakan barangkali untuk sementara saja gambarannya?
Apakah ini sesuatu yang baru, yang berbeda atau bagaimana?
Ya, kalau kita mau mengatakan berbeda, saya pikir sama ya.
Kalau namanya suatu air crash itu, apalagi dia jatuhnya ke laut.
Saya kira kita memori kita kan belum lama.
Waktu yang lalu ada Air Asia ya.
Itu kurang lebih sama.
Di mana kita menemukan itu kembali lagi, mohon maaf, itu body part.
Potongan-potongan tubuh yang memang sulit untuk kita laksanakan proses identifikasi.
Identifikasi itu siapa pun keluarganya maunya itu kan harus cepat.
Tetapi tadi yang saya sampaikan ini body part.
Cuman ada kulit, cuma mungkin ada yang sebagian hanya onggokan daging.
Ya kita memang tetap bergantung pada proses identifikasi DNA.
DNA ini sudah ada SOP-nya, sudah ada prosedurnya.
Tidak mungkin kita paksa bisa cepat.
Itu 4 hari itu sudah paling cepat.
Kita laksanakan untuk proses pemeriksaan.
Jadi rekonsiliasi butuh 3 jam, kalau tes DNA butuh paling cepat 4 hari.
Rekonsiliasi ini kalau memang ada yang teridentifikasi.
Apakah sidik jari, apakah rekam gigi, apakah propertinya, apakah ada medical yang spesifik itu.
Itu baru kita katakan dia teridentifikasi.
Kalau enggak, mesti tunggu DMP.
Terima kasih atas waktunya.
Dan mudah-mudahan ini bisa segera dituntaskan seperti harapan keluarga korban tentu saja.
Kita mohon dukungan doanya untuk kita dapat melaksanakan proses identifikasi ini dengan baik.
Dengan profesional sesuai dengan prosedur internasional yang ada. Terima kasih, Jenderal. Terima kasih. Terima kasih.
terima kasih jendral
Berpikir anak saya tes DNA nggak ada yang cocok di ini.
Saya berharap, saya berharap.
Mudah-mudahan ada mujizat dari Allah.
Ya mintanya sih begitu Mas, kalau bisa ya selamat-selamat aja.
Saat ini saya ada di depan pos antemortem.
Tempat di mana petugas.
DVI mengumpulkan data-data sebelum korban hilang.
Dan untuk mencocokkan DNA yang dimiliki oleh korban dengan pihak keluarga.
Salah satu keluarga yang kami temui saat ini adalah.
Seorang ayah bersama ibu dan kakak dari korban.
Yang menjadi bagian dari hilangnya.
Keluarga Bapak Tony Adi.
Bapak, Ibu, Mas, bisa diceritakan ini siapa?
Ini adalah adik kandung kami.
Adik nomor 3 dari bapak ibu.
Saya nomor pertama.
Dia nomor 3.
Dia rencananya mau ke Tanjung Pinang.
Ada kerjaan dari kantor.
Sebenarnya kita pengen banget nganter.

kita mau ke tanjung pinang

kita mau ke tanjung pinang

mestinya kan jam empat cukup lah dari rumah gitu
Asumsinya kan kalau pagi kan jalannya nggak macet gitu.
Tapi entah kenapa Putri tuh nggak mau diantar sama kita.
Pergi sendiri gitu.
Sama temannya juga di drop sampai di tempat shuttle bus aja gitu.
Udah biar aku pergi sendiri aja.
Jadi kayaknya kita tuh merasa guilty feeling kecolongan gitu loh.
Mau nganter dia tuh.
Emang aku nggak mau diantar gitu.
Terus dia tuh jarang traveling.
Kalau traveling itu pasti kita antar, kita dampingin.
Dia hampir nggak pernah traveling sendiri gitu.
Nggak pernah gitu.
Dan ini benar-benar dia traveling sendiri.
Bisa dibayangin nggak di pesawat dia.
Kejadian kayak gitu dia sendiri, Mas.
Kecuali dari teman kantornya ada rekannya.
Jadi kan dia bisa share kalau dia takut atau apa.
Dia benar-benar berangkatnya sendiri.
Sendiri, nggak ada temennya.
Ada masalah tentu saja ya.
Bapak, Mas dan Bapak Ibu terus mendengar ada kejadian di media barangkali.
Apakah ini kemudian langsung teridentifikasi?
Saya lagi di dokter karena kan saya lagi berobat.
Terus temennya yang ngantar dia ke shuttle bus itu telepon.
Ma, cepetan lihat berita di TV.
Pesawat yang Putri naikin hilang kontak gitu.
Mama kira HP dia di play mode kan.
Ya udah, mama bilang ya udah nanti lihat dulu.
Enggak, Mama lihat dulu di TV.
Terus langsung dari.
Mama mau lihat itu gitu.
Ada apa, Bu, gitu.
Anak saya di pesawat itu.
Ya ampun, ya udah aku saya nggak jadi berobat.
Aku balikin semua nomor-nomor berobat aku.
Terus aku langsung pulang.
Aku langsung cek-cek semua.
Saudara-saudaraku aku teleponin semua.
Ibu nggak berani lihat TV.
Ibu tinggal tunggu aja berita.
Bahwa Putri terakhir kontak dia kasih lihat.
Mama, aku udah di jalan.
Dia share ke aku nomor tiketnya itu.
Ada di JT610.
ada di jt enam ratus sepuluh
Ma, aku pergi gitu loh.
Dengan ini dan.
Nggak tahu pergi ke mana.
Mama udah nggak tahu.
Sekali lagi kami turut berduka.
Yang cukup mendalam.
Mudah-mudahan diberikan ketabahan pihak keluarga.
Kemudian kemarin langsung ke sini.
Atau baru hari ini ke sini?
Dari pertama kita ke Cengkareng dulu.
Karena ada informasi.
Katanya keluarga info di sana.
Terus kita ke Halim lagi.
Di Halim katanya nggak ada apa-apa.
Jadi kita lari ke sini.
Jadi kita dibagi ke tiga tempat.
Tapi akhirnya kita di sini semua.
Dari pagi sampai jam 12 malam.
Dan kabarnya hari ini jam 5 udah ada berita ya.
Tapi mama juga udah di tes DNA ya Mas ya.
Dan segala keperluan yang Putri harus diidentifikasi.
Mama udah jalanin semua.
Mudah-mudahan minta doanya semua.
Semoga Putri segera ditemukan sama mama dalam keadaan baik.
Kurang suatu apa pun.
Harapan kita semua.
Ya, saya terakhir kontak tuh WA jam 6.05.
Wah, saya udah masuk pesawat.
WA nggak ada terjawab lagi.
Sampai jam 8 saya dapat berita.
Lost kontak pesawat.
Mama juga, Mbak.
Jangan lupa berdoa segala macam.
Udah nggak dijawab lagi, Mas.
Jam 6 berapa itu?
Jam 6 udah lost kontak kali ya jam segitu ya.
Ini kan dinamis sekali.
Baru aja ulang tahun ke-24 tanggal 26 di raya ini.
Dia foto-foto ulang tahun dipasangin di kamar.
Dia mau pergi ke Pangkal Pinang.
Ini jangan dicopotin dulu ya, Ma.
Itu. Nggak biasanya.
dia bilang waduh surprise party malah dia ngasih surprise ke kita

Ke kita. Dan ini.
Saya tuh sangat berkesan banget sama.
Anak ketiga saya ini, karena ini.
Ini kan anak ketiga perempuan.
Anak dua laki, dua perempuan.
Ini kan lulusan arsitek.
Tapi terakhir udah kerja di BCA, Bank Niaga.
Terus MRT itu nggak mau.
Dia ikut Kimi Jayanti.
Jadi dia lebih passionnya ke MUA gitu.
Nah ini pas lagi cocok-cocoknya kerja di bidang fashion, peralatan kosmetik.
Aku senang dengan kerjaan ini.
Ya udah kalau senang ya jalanin aja.
Sebenarnya aku ngelarang.
Karena dia kan badannya sering sakit.
Di BCA masuk rumah sakit.
Di Bank Niaga masuk rumah sakit.
Mbak, kalau ini capek nggak usah.
Nggak kok, Ma, aku seneng.
Tapi belum sampai sebulan.
Besok tanggal 1 baru 10.
Saya buat airline itu.
Kalau ada kejadian ini.
Jangan kita di pingpong nggak karuan itulah.
Kita selama hari pertama dua tuh.
Hari pertama kemarin.
Nggak ada informasi.
Nggak ada informasi.
bapak sempat dateng ke sini
Lion Air ada informasi.
Cuma kayak biasa telepon tuh.
Sambung saat ini.
Di email juga nggak dijawab.
Ada yang bandara, Halim.
Belum ada kabar dari Lion.
gak ada tanggapan dari layan
Seperti ini sekarang kita.
Nah, ini kan polisi, Pak.
Ya, makanya lain belum ada.
Kita juga nggak tahu di sini.
Di mana nelayan ada.
Perwakilannya kita belum tahu.
Apa yang Bapak harapkan?
Bapak tuntutlah barangkali dari.
Ya karena saya kan di perumahan Bali View.
Itu teman di Salur Purman ada pilot juga.
Itu yang menerbangkan Denpasar Jakarta.
Itu teman saya.
Dia sudah ada indikasi.
Flight controlnya bermasalah.
Tapi kok kenapa pagi-pagi diterbangkan?
Itu kemudian saya.
Di TV juga begitu.
Saya dapat informasi.
Jadi saya pernah tanya kepada Lion Air.
Kalau ceroboh seperti ini.
Kalau memang itu betul.
Terima kasih sekali lagi Bapak dan Ibu.
Semoga doanya semuanya ya Putri.
Tolong diidentifikasi kalau Basarnas.
Lihat Ciri Putri ini.
Semoga segera dikabarin kita keluarganya.
Terima kasih semuanya.
Dan keluarga Bapak Tony Hadi ini bukan.
Satu-satunya tentu saja.
Ada banyak sekali keluarga yang
Mendatangi pos antemortem ini.
Dan sebenarnya berharap.
Untuk mengetahui kondisi terakhir.
Dari keluarga mereka.
Suami saya kuat.
Harapan saya besar.
Suami saya selamat.
saya tidak mau pikir apa apa
saya malah mau berpikir
tidak ada yang cocok
Berpikir.
saya tidak kuat
tidak akan kekubahan
Cocok di ini.
Saya berharap, saya berharap.
Terus terang saya nggak.
Satu lagi keluarga korban yang bisa kami jumpai di sini adalah keluarga Bapak Muhammad Irfan yang berasal dari Belitung.
Terima kasih Bapak dan Ibu sekalian.
Kami berbela sungkawa dan turut berduka cita atas apa yang terjadi.
Tapi boleh diceritakan putri atau putra yang Bagaimana berangkat dari Jakarta itu? Putri. Putri.
Nakia itu sebenarnya kan mondok di Baitul Quran Cirata, Purwakarta.
Jadi memang dalam proses untuk mengikuti tes tahfidz dari Dinas Pendidikan Provinsi di Bangka Belitung.
Jadi setelah mendapat izin dari pondok, dari Purwakarta ke Bandung dulu karena keluarga ada di Bandung.
Dari Bandung baru ke Jakarta.
Terus memang ketika kami karena pantau terus, karena memang dari.
3:30 ya.
Udah ada di bandara.
Terus sesudah itu memang tidak ada lagi kontak dengan saya.
Baru kontak lagi dengan kakaknya.
Ngasih tahu bahwa aku udah di pesawat jam 5.50.
Sesudah itu kami pantau karena memang ada saudara juga yang nanti menjemput di Pangkal Pinang.
Itu harusnya jadwalnya itu 7.10 belum ada.
Lalu terus berubah, tidak ada juga.
Lalu kepastian dari bandara tidak ada.
Setelah dari medsos itu banyak bahwa kondisi Lion sudah jatuh.
Baru ada kepastian.
Jadi tahu itu setelah ada rilis positif jatuh.
Apa kemudian yang Ibu lakukan waktu itu? Langsung datang ke Jakarta?
Saya terus setelah memang ada kondisi merasa ragu dan khawatir.
Cari informasi kontak layan.
Terus anak langsung saya suruh karena sudah ada rilis juga secara pasti untuk ke Jakarta.
Saya tetap nunggu.
Jadi baru pagi ini saya ke Jakarta dari Belitung.
Sudah ada pertanyaan dari keluarga ke Lion tentang apa yang terjadi dan bagaimana tanggapan?
Saya tidak terlalu banyak bertanya karena memang sudah di TV sudah jelas.
Konfirmasinya juga.
Sudah jelas, lalu saya langsung ke sini aja.
Kalau Bapak bagaimana?
Bersamalah mungkin dengan apa yang disampaikan istri tadi.
Jadi Bapak juga mengetahui sama seperti
Memang mantau kan kita dari keberangkatan yang harus jelas gitu kan.
Lalu perubahan yang cukup lama tetapi tidak ada kejelasan.
Ini kan ada sesuatu hal pasti bermasalah gitu.
Hari ini sudah diambil.
Sampel DNA sudah.
Data-data lain sudah.
Wallahualam mencocokkan kepastian dari anak saya.
Boleh tahu Bu nama putranya siapa?
Hari ini 30 Oktober 19 tahun.
Hari ini berulang tahun.
Sekali lagi kami turut berduka cita.
Apa yang jadi harapan Bapak dan Ibu sekalian?
Takdir sudah tertulis.
Dan kita hanya bisa berbaik sangka bahwa ini skenario yang terbaik.
Buat anak saya dan buat keluarga.
Saya sebagai ibunya.
Dia anak yang baik.
Mudah-mudahan jadi investasi kami keluarga di surga nanti.
Ibu sudah ikhlas, Bu ya?
Saya coba dan saya belajar untuk mengikhlaskan.
Mudah-mudahan banyak yang mendoakannya.
Ada kemujizatan datang buat anak saya.
Walaupun yang datang itu baik, buruk, suka dan tidak suka.
Tetapi saya bisa melihatnya.
Kami berharap apa pun kondisi anak kami nanti.
Bisa dilakukan dan bisa hadir buat.
Keluarga Bapak dan Ibu sekalian.
Terima kasih, Bu, sekali lagi.

terima kasih ibu sekali lagi